Aksi nekat dilakukan pengemudi bus pariwisata di Jakarta, Maulana Arif Budi Satrio.
Maulana berjalan kaki ratusan kilometer selama 4 hari dari Cibubur, Jakarta Timur.
Menuju kampung halamannya di Solo, Jawa Tengah.
Akibat pandemi, Maulana terkena imbas pemutusan hubungan kerja oleh perusahaan otobusnya.
Maulana pun memutuskan untuk pulang kampung.
Karena tak mampu lagi untuk memenuhi kebutuhan hidup di Jakarta.
Di kantor ya, tanggal 8 Mei jam 11 itu kantor mengumumkan bahwa semua kru diberhentikan, di PHK.
Sampai batas waktu yang tidak bisa ditentukan.
Memasuki hari keempat perjalanan mudik dengan jalan kaki.
Aksi nekatnya diketahui oleh sesama rekan pengemudi bus pariwisata.
Yang tergabung dalam wadah pengemudi pariwisata Indonesia, Peparindo.
Pengurus wilayah Paparindo.
Jawa Tengah langsung menjemputnya di Geringsing, Batang.
Maulana sampai di Solo pada 15 Mei lalu sekitar pukul 8 pagi.
Dan langsung masuk karantina.
Mengaku cukup kaget dengan kenekatan warganya ini.
Terpaksa harus pulang.
Tidak punya kesempatan.
Karena larangan mudik.
Sehingga mereka memaksa diri untuk jalan kaki.
Daripada mati kelaparan di sana, kira-kira seperti itu.
Wali kota mengatakan.
Pemerintah Kota Solo sudah meluncurkan bantuan bagi warga Solo.
Yang masih berada di Jakarta.
Warga bisa menghubungi pemerintah Solo.
Dan nanti akan dikirim bantuan ke tempat tinggalnya.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.